Mie kuah ini memang enak saat disantap panas-panas. Tapi Anda tipe yang mana?
Meniupnya agar cepat disantap atau menunggunya agar lebih cepat dingin dengan sendirinya.
Hati-hati saat menyantap makanan panas karena ternyata ada bahayanya loh.
Kalau saya ditungguin dulu atau nggak dikipas-kipas pakai tangan aja sih.
Biasanya sih saya suka tiup tuh, refleks tiup.
Anda mungkin pernah mendengar tentang bahaya meniup makanan atau minuman panas sebelum dikonsumsi.
Menurut dokter spesialis gizi, meniup makanan dan minuman panas untuk konsumsi sendiri tidak ada bahayanya.
Karena karbon dioksida hasil limbah nafas kita akan terurai cepat.
Di udara di ruangan tempat kita sedang makan.
Nah, yang bahaya adalah jika kita meniup makanan panas tersebut dan menyuapkannya ke orang lain.
Karena nafas itu mengandung virus dan bakteri.
Khususnya di tengah pandemi COVID-19, kebiasaan meniup makanan panas itu harus dihentikan.
Selain itu, meniup makanan panas juga bisa membuat kerusakan di daerah mulut.
Kalau misalnya meniup, saya tidak menemukan masalah ya dengan meniup.
Makanan panas akan berpengaruh terhadap kesehatan kita.
Sepanjang ini saya belum mendapatkan ada penelitian mengenai itu.
Tetapi memang sebaiknya kita tidak mengkonsumsi makanan yang lagi panas.
Karena kan resiko kerusakan di mukosa mulut mungkin saja terjadi.
Jika dilakukan dengan frekuensi yang sering, ada efek samping beragam jika Anda memakan makanan panas.
Mulai dari lidah melepuh, email gigi yang terkikis, hingga gigi yang menguning.
Dokter spesialis gizi Samuel Utoro menjelaskan yang paling membahayakan adalah potensi terserang kanker kerongkongan.
Karena yang suhunya tinggi itu memberikan efek di saluran pencernaan yang atas kita.
Yaitu di rongga mulut, turun ke kerongkongan.
Nah, di situlah akan terjadi proses inflamasi.
Inflamasi itu peradangan, akan memicu terjadinya kanker kerongkongan, kanker dari kerongkongan itu.
Agar makanan panas bisa cepat dingin, Anda tetap boleh meniupnya untuk konsumsi sendiri atau bisa mengipasnya.
Bisa juga memindahkan makanan panas tersebut ke wadah yang permukaannya lebih luas.
Sehingga suhu panasnya akan cepat berkurang. Desi Aritonang, Yudi.